Agus minta dua orang buat di pasar.
Agus minta dua orang buat di pasar.
Didu suruh ketemu kita dulu.
Kita ketemu dulu.
Di markas sekarang.
Budi dan Chandra.
Saya kontak dulu Budi sama Chandra.
Setelah itu saya langsung ke markas.
Kamu kenal orang-orang yang waktu saya serang sama teman-teman?
Dia bukan temannya Agus juga?
Saya taunya cuma Agus sama Yayat.
Saya nggak tahu sama yang lain.
Saya juga waktu itu udah bilang.
Saya nggak kenal Bang Edi.
Sekarang saatnya kita masuk ke terminal.
Saya selalu rindu order.
Supaya saya bisa ketemu dia.
Ajak ketemu di satu tempat.
Kasih tahu saya tempatnya di mana.
Nanti saya ke sana.
Agus nggak bisa ditelepon.
Dia tadi bilang ke saya.
Dia tadi bilang ke saya.
HP-nya rusak juga.
Terus gimana kalau kamu mau kontak sama dia?
Kalau dia mau kontak saya.
Katanya mau ke rumah saya.
Makanya saya disuruh standby di rumah aja.
Agus nggak bisa dipancing.
Nggak bisa ditelepon.
Temannya juga sama.
Kita pakai cara lain.
Anak buah si Agus.
Biar si Agusnya muncul.
Terus jangan ke sini lagi.
Siapa pun yang ngabujuk kamu.
Kamu lihat yang dua.
Nanti.
Kamu dimakan.
kamu lihat yang dua
Ma.
Ya.
ya.
Mau ke pasar.
Mau beli bahan-bahan.
Neng gak kuliah?
Hari ini nggak ada kuliah.
Kalau nggak kuliah jemput bapak aja.
Neng kan mau ke pasar.
Kita ke rumah Didu.
Kita suruh dia cari orang buat di sini.
Bang Edi kan udah nyuruh menonaktifkan dia.
Neng mau beli sayuran.
Udah terlalu siang.
Udah tinggal sisa.
Mending besok pagi.
Sekarang jemput bapak aja.
Jadinya ke pasar apa ke stasiun?
Saya perlu dua orang buat di pasar.
Besok pagi orangnya harus sudah ada.
Buat nagih iuran ke pedagang.
Sama tukang parkir.
Butuhnya dua orang.
HP-nya belum dibetulin.
hp dia juga
Belum.
kita mau ke sana
kita mau disini aja
kita mau disini aja
kita mau disini aja

Dua orang buat di pasar.

Agus minta dua orang buat di pasar.
Didu suruh ketemu kita dulu.
Oke.
Kita ketemu dulu.
Di markas sekarang.
Kamu, Budi dan Chandra.
Saya kontak dulu Budi sama Chandra.
Setelah itu saya langsung ke markas.
Buat apa kita ngeliatin dia markir?
Saya bukan cuma ngeliatin dia markir.

Caranya supaya kita ngambil alih lagi tempat itu?

Kan udah minta bantuan Kang.

sebenarnya untuk menjadikan there's no homework
Kita udah beberapa hari libur.
Nunggu bantuan Kang Cecep.
Sementara itu kita nggak tahu.
Jadi bagusnya gimana?
Kita bergerak sendiri.
Sendiri atau berdua?
Itu mah namanya bertiga.
Yaudah, kita bergerak bertiga.
Anak buah Bang Edi itu.
Cuma Agus sama temennya.
Selebihnya orang-orang bayaran.
Kamu gak usah mikirin balas dendam.
Ke Remon sama anak buahnya.
Sembuh aja dulu.
Kita ketemu di warung kopi dekat rumah saya.
Agus cari orang yang seperti apa?
Gak ada kriteria.
Pokoknya yang mau kerja.
Waktu saya sama teman-teman datang,
Ada 6 orang.
Kamu yang markir.
Agus sama temennya.
Terus ada dua orang lagi.
Saya nggak kenal.
Dia juga sebetulnya gak kenal sama Agus.
Kayaknya dia orang disuruh nge backing Agus.
Bos Raymond belum ngasih kerjaan lagi?
Berarti kita masih nganggur.
Agus nggak tahu siapa yang bakal dibawa Didu.
Kita bawa orang-orang kita aja.
Yang seolah-olah mereka itu anak buah Didu.